Direktur Operasi 2 Jasa Marga, Subakti Syukur, menyatakan penyesuaian ini dilakukan sesuai Undang-Undang 38 Tahun 2004 tentang jalan.
Undang-undang tersebut menyebutkan penyesuaian tarif dilakukan 2 tahun sekali sesuai dengan laju inflasi.
Subakti mengaku penyesuaian tarif ini telah memenuhi pelayanan standar pelayanan minimum atau SPM dan menjamin peningkatan pelayanan pada jalan tol. Gambar yang tengah atas itu adalah bahwa penambahan kapasitas gerbang tol OAD
Selain golongan 1, penyesuaian juga terjadi pada golongan kendaraan lain, yaitu golongan 2 sebesar Rp10.000, golongan 3 Rp10.000, dan golongan 4 dan 5 menjadi Rp11.000. Nah, untuk menyaksikan video lengkapnya,